Gue gak kuat.
Kok masih kayak tadi ya?
Gue kan udah bilang.
Nyiksa kita, tahu nggak sih?
Ya habis aneh aja, Ra.
Nih uangnya.
Lo kenapa, Ra?
Aduh, kayaknya gue demam, gue dingin.
Kalau demam, biasanya orang tuh badannya panas.
Lo enggak, Ra. Biasa aja deh kayaknya normal.
Aku harus dapetin uang untuk bawa Laura ke dokter.
Pak, Bapak mendingan pulang duluan aja ya.
Soalnya saya masih ada urusan di sekolah.
Kalau sos madam marah gimana, Neng?
Nanti suruh Tante Mary telepon ke handphone saya.
Saya akan jelasin ke dia.
Pak, udah berhenti sini aja, Pak.
Eh, opiku. Ya, opiku. Opi, apa kenapa kenapa? Lucky, Glenn.
Enggak, kebetulan.
Ngomong-ngomong lu.
Mau ke mana? Eh, gue lagi ngomong.
Oh iya, kalian mau bantuin aku nggak?
Oh, ah, apa sih yang enggak buat Opi gitu lah.
Apalagi buat aku, semua aku kasih buat kamu.
Ayo dong. Tadi katanya mau bantuin aku.
Nih, kita jualan.
Ya bapak-bapak, ibu-ibu, ini ada kue nih.
Udah enak, halal, murah.
Makanan buat ganjel buka puasa nih, Bang.
Baru keluar dari oven.
Oke, mantap semuanya.
Ya, boleh, boleh, boleh.
Udah pakai aja deh.
Mau nggak? Di sini.
Berapaan ini?
Itu ambil sekalian gue sodakoh.
wah baik orang
Itu orang.
yang ini yang itu itu
yang itu itu
Gua dulu.
Yang mana, yang mana, yang mana?

Bentar.
Kalau uangnya udah terkumpul, aku akan kasih uangnya ke Laura.
Dia pasti senang.
Eh.
dia pasti senang
Ngapain?
Udah bener di sini.
Opi biarin situ aja lu.
Diam aja lu.
mau yang mana nih
Lamun si Opi.
Nanaonan dia di dieu? Iya. Ulu enak.
Lepasin nggak? Eh, lu puasa jangan kecentil kayak gini dong, kita lagi kerja. Enggak, lu pegang. Ah, salah.
Habis aneh aja, Ra. Orang sakit kan biasa dahinya panas. Ini.
Ra, nih uangnya.
Itu dari hasil penjualan kue gue.
Lo tuh baik banget.
Sama-sama. Yaudah, kalau gitu sekarang gue pulang ya.
Gue takut Tante Merry nyariin gue soalnya.
Oke, sekali lagi makasih ya.
Lo hati-hati ya, cepet sembuh.
Aduh, mani reuas pisan maneh teh ah.
Nah, geningan kamu minta dijemput sore-sore, nah.
Duh, gue harus jawab apa ya?
Kalau misalnya gue bohong, nanti puasanya nggak ada pahalanya dong.
Pakai ah ah, nah cicing wae.
Soalnya tadi Opi.
Jenguk teman Opi yang sakit dulu.
Oh gitu. Tapi kata Pak Sopir teh kamu ditinggal di musola geningan.
Iya Tante, soalnya tadi temennya yang sakit itu tinggalnya di musola.
Eleuh eleuh, kamu teh mani bikin tante bangga euy.
Heeh, mani solider pisan sama teman.
Alus. Sok atuh pulang buruan.
Aduh, Laura, Laura.
Lu mantau ke mana sih? Ya ampun.
Ngambek punya kira-kira lah.
Jangan nutukin adat.
Masih kecil udah begitu, bagaimana ntar udah gede?
Aduh, gue kan jadi mikirin terus.
Biar dia bandel.
Tapi gue tetep emaknya, mikirin ke sono kemari. Gue cari-cari di mana.
Ntar malah gue cari ke sono kemari, ketemu kagak.
Aduh, kacau banget dah.
Temennya siapa aja ya yang gue tanya-tanyain?
Gue juga nggak apa lagi.
Pasti ke rumah si Opi.
Ke mana lagi dia? Temennya yang lengket.
Nggak salah, gua harus susul ke dia.
Gua tahu rumahnya. Paling gua ketemu nenek lampir tuh.
Gue nggak takut pisan sama dia.
Udah azan, berarti bisa makan. Yes, asik.